Sempat dihentikan beberapa kali pencarian korban longsor di Desa Cihanjuang, Cimanung, Sumedang, Jawa Barat.
Senin malam akhirnya membuahkan hasil.
Dua jenazah berhasil dievakuasi oleh tim gabungan.
Satu korban berjenis kelamin perempuan dan satu lainnya laki-laki.
Keduanya langsung dilarikan ke Puskesmas Sawadadap.
Meski demikian, petugas memperkirakan di lokasi yang sama masih ada beberapa korban lainnya.
Rencananya pencarian akan dilanjutkan hari ini.
Ya, titiknya kita sudah ketahui dan ada indikasi bahwa ada korban baru dan kemungkinan besok pagi kita akan lakukan penyisiran di sana.
Sementara itu, Pusat Vulkanologi dan Mitigasi.
Bencana Geologi atau PVMBG mengingatkan tim gabungan untuk ekstra hati-hati saat proses evakuasi di titik longsor.
Sebab potensi longsor susulan masih sangat tinggi yang diperparah dengan curah hujan tinggi di wilayah Sumedang.
Pasalnya titik bencana longsor sudah menjadi cekungan dan jalur air, sehingga ketika tanah itu tersentuh air, potensi pergerakan tanah bisa kembali terjadi.
Terus yang faktor yang ketiga, kestabilan lokasinya. Itu sudah jadi merupakan perkebunan campur, jadi macam-macam tanaman.
Artinya bahwa ada gangguan kestabilan sana, kondisi tanah ketebalannya tinggi dan itu adalah jalur air.
Dan daerah itu menjadi mudah terjenuhkan, apalagi di atasnya ada pemukiman.
Sementara itu, hingga malam ketiga pasca diterjang longsor,
Para korban longsor yang mengungsi di rumah kerabatnya masih belum mendapatkan bantuan dari pemerintah.
Permintaan Kementerian Sosial untuk memasang penahan air di rumah warga yang jadi tempat pengungsian juga belum dilakukan.
Padahal hujan masih saja turun dan membuat rumah ini rawan longsor.
Para pengungsi berharap bantuan dapat segera disalurkan, terutama alat tidur, kebutuhan pribadi, susu, dan perlengkapan anak.
Dari pemerintah atau gimana?
Ada nasi bungkus.
Belum nyampe ya? Belum ada.
Semoga secepatnya bisa lebih baik lagi supaya bisa beraktivitas seperti biasanya lagi.
Sekarang apa aja yang dibutuhkan?
Sekarang sih pastinya kebutuhan tempat tidur yang kayak gitu, terus peralatan sabun mandi kayak gitu aja. Susu.
Hingga Senin sore, pos antemortem Polda Jabar di Puskesmas Sawadadap mencatat.
Orang yang dilaporkan hilang dan diduga tertimbun longsor di Desa Cihanjuang.
Kini telah berjumlah 29 jiwa.
Pencarian korban akan kembali dilanjutkan hari ini.
Pemkab Sumedang juga telah menetapkan masa tanggap bencana selama 21 hari ke depan.
Tim Liputan CNN Indonesia.